Alah, Gusti Prabu dikeroyok penjahat, amin.
Tolong lakukanlah sesuatu.
Percuma saja Raka sudah berhasil.
Menyingkirkan Yunda Subanglarang.
Lilis. Luar biasa.
Argadana benar-benar.
Sudah menjelma menjadi pendekar.
Aku sudah tidak sabar.
Melihat Argadana.
Hamba memohon kepadamu ya Allah.
Selamatkanlah Ayahanda Prabu ya Allah.
Dari segala mara bahaya.
Mataku sakit sekali.
Aku tidak harus berdiam diri seperti ini.
Aku harus pergi dari sini.
Aku harus mencari di mana mereka bertahan.

Aku terpaksa harus mengeluarkan pusaka kujang kembar.
Jika aku kerahkan kujang kembar.
Akan banyak rakyat tak bersalah menjadi korban.
Argadana pasti memang menginginkan kujang kembar itu.
Aku harus mengalihkan pertarungan ini ke tempat lain.
Jangan lari kau.
Aku tidak akan membiarkanmu.
Pergi begitu saja.
Itu Argadana dan Siliwangi.
Tampaknya akan terjadi pertarungan yang dahsyat antara mereka.
Kita harus bantu Gusti Argadana.
Ayo, sekarang kita ke sana.
Aku akan melayani kalian di sini.
Bersiaplah menjemput ajalmu.
Ya, di sinilah tempat kuburanmu nantinya.
Aku
Aku akan menangkapmu.
setakat kita bisa bergurau

Saha kamu? Ke siapa aja? Yang
Bisa nolongin Gusti Prabu. Lihat tuh.

Kanda Prabu dikeroyok oleh penjahat.
Baik kalau gitu, saya mau mencari.
Pembantuan yang lain.
Tolong lakukanlah sesuatu.
Percuma saja Raka sudah berhasil.
Menyingkirkan Yunda Subanglarang.
Tidak sebanding dengan penjahat-penjahat.
Busuk itu, adikku.
Aku tidak ingin kehilangan Kanda Prabu.
Melihat kamu bersedih, Rai.
Aku akan membantu suamimu itu.
Aku ikut dengan Uwa.
Aku akan membantu ayahanda.
Kamu adalah putra mahkota.
Pengganti ayahandamu.
Kamu sekarang berada di tempat yang aman.
Kamu tetaplah di sini.
Jaga ibundamu, Raden.
pada saat itu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.